Terima kasih Anda masih kembali.
Hujan deras yang mengguyur sebagian wilayah Jakarta.
Mengakibatkan sejumlah wilayah tergenang air.
Berdasarkan informasi yang kami peroleh dari TMC Polda Metro Jaya dan BPB,
Dari DKI Jakarta ada beberapa wilayah yang tergenang air.
Pertama di Jalan Gerbang Pemuda Senayan pada pukul 21.35 waktu Indonesia Barat.
Lalu lintas sempat dialihkan akibat genangan air.
Yang memakan hampir setengah badan jalan.
Selanjutnya video pada pukul 21.11 waktu Indonesia Barat.
Ruas Jalan Patimura, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Genangan air cukup parah dan menghambat laju kendaraan yang melintas.
Berikutnya video pada pukul 21.26 waktu Indonesia Barat.
Terjadi banjir di Jalan Panjang arah relasi Jakarta Barat.
Di lokasi ini banyak kendaraan roda 2 yang mogok akibat terendam banjir.
Banjir tentu berdampak kemacetan panjang di beberapa ruas jalan utama.
Seperti Jalan HR Rasuna Said dan adanya pohon tumbang.
Di Jalan Arteri Permata Hijau setelah jembatan layang arah Kebayoran Lama.